Aku akan menyedot.
Tubuh Ratu Siluman Buaya.
Aku tidak memiliki niat jahat kepadamu.
Akulah yang sudah menolongmu.
Aku tidak akan tertipu oleh dirimu.
Apalagi perkataanmu itu.
Aku tidak boleh mengulur waktu.
Saja dia.
Maafkan aku sekali lagi.
Aku harus melakukan ini.
Agar aku bisa mengobatimu.
Alhamdulillahirabbil.

Karena aku tidak dapat mengatakannya untuk saat ini.
Sekarang, lebih baik kau kembalilah.
Adikmu telah menunggumu.
Siapa dia sebenarnya?
Kenapa ia menolongku?
Bukankah selama ini ia selalu memusuhi Pajajaran?
Dewi Amba, apa yang terjadi?
Anakku diculik oleh kalong raksasa itu, Prabu.
Jaga Dewa Batara.
Tenang, aku akan menolong.
Rupanya kau Senapati Raksa.
Kau selalu berbuat kejahatan.
Aku tidak akan pernah berhenti.
Sampai dendam Raja Bada terbalas.